Indonesia melawan Argentina 5 hingga 7 Juni mendatang. Lantas bagaimana keamanan penggunaan bot dalam pembelian tiket? Kita akan membahasnya bersama
Chairman Indonesia Cyber Security Forum, Ardi Suteja. Mas Ardi, selamat malam. Selamat malam Mas Reza, apa kabar? Alhamdulillah saya baik kabarnya. Mas Ardi seperti apa kabarnya? Ya, sama-sama. Sama-sama sehat ya. Mas Ardi, ini kalau kita berkaca pada penjualan tiket Coldplay kemarin,
Apa saja resiko dari penggunaan bot dalam pembelian tiket nih?
Ya, sebetulnya sih banyak ya.
Tapi mungkin ya ini fenomena baru di dalam penjualan tiket ya.
Yang selama ini mungkin kita belum pernah mengalami ya.
Ada otomatisasi, ada tiket poolingnya.
Berbagai macam lah sekarang teknologi dipakai untuk apa.
Untuk istilahnya meramaikan suasana.
Jadi membuat suasana itu menjadi lebih meriah gitu ya, meriah.
Jadi buat orang juga penasaran, curious ya.
Dia membeli dan sebagainya.
Saya kira fitur fitur itu pasti juga akan juga dikembangkan.
Dalam kesempatan kesempatan lainnya ya.
Tapi kita sudah lihat kemarin di Coldplay itu memang luar biasa ya.
Animonya jadi tinggi ya.
Terus ada diferensiasi.
Soal harga tiket dan sebagainya.
Tapi ini juga berubah pola kita membeli tiket apa.
event-event ya seperti dulu ya.
Kalau ada apa?
Terus apa namanya?
Bahkan 2018 waktu kita buat Asian Games saja juga udah beda.
Nah, sekarang beda lagi sistemnya ya.
Teknologinya dipakai juga.
Jadi tetap akan berkembang.
Dan tadi sudah disampaikan di dalam narasinya juga.
Bahwa event organizing ya dan ticket sales ini adalah sebuah industri.
Yang sekarang sangat berkembang pesat.
Seiring dengan perkembangan teknologi.
Oke, Mas Ardi, ini kan sebenarnya beberapa penyelenggara juga telah menggunakan beberapa metode nih.
Untuk mencegah bot.
Mulai dari adanya captcha,
Ada juga pembatasan akses dari IP-IP tertentu.
Nah, apakah ini memang cukup efektif begitu untuk mengurangi penggunaan bot dari para pembeli?
Saya rasa tidak ya.
Karena kita juga tahu.
Kalau ingin sesuatu ya dia pasti akan berusaha maksimal ya.
Termasuk juga menggunakan cara-cara yang tidak lazim.
ini yang saya katakan ya
Khawatirkan justru penggunaan bot ya.
Dan lain lain sebagainya.
Ini justru akan merusak sistem yang sudah dibangun oleh pihak penyelenggara ya.
Dan ini juga pada akhirnya berimbas pada sistemnya jadi macet ya.
Dan berimbas juga pada kekecewaan masyarakat di dalam membeli tiket ya.
Dan lebih parah lagi yang mungkin bisa terjadi juga.
Bisa terjadi istilahnya data-data yang sudah masuk itu mungkin juga di dalam diselingin juga dengan adanya.
Tindakan-tindakan serangan cyber ya terhadap sistem.
Karena serangan cyber kan susah sekali, semakin hari semakin kompleks, semakin sulit dideteksi.
Sehingga juga data-data yang masuk, apalagi data-data pribadi bisa aja bocor gitu.
Oke, berarti resiko serangan cyber itu juga bisa didapati oleh penyelenggara tiket tadi.
Ketika memang para pembelinya menggunakan bot begitu.
Betul. Dan bot itu kita nggak tahu kan modelnya seperti apa, formatnya seperti apa.
Saya bot itu juga malware, kita nggak tahu.
Memang di dalam keramaian ini pasti ada ya istilahnya orang yang akan memanfaatkan celah-celah ya.
Celah-celah di dalam kesempitan yang terjadi.
Mas Ardi, sebenarnya bagi penyelenggara tiket ini mudah gak sih mengetahui calon pembelinya nih menggunakan bot atau enggak gitu?
Sebetulnya bisa ya.
Atau memang dari awal mereka ngedesain sistemnya itu sudah memiliki sistem-sistem pencegahan dini ya.
Artinya itu bisa terdeteksi.
Kedua juga mereka nggak bisa kerja sendiri ya penyelenggara.
Karena investasi di infrastruktur ya.
Teknologinya juga tidak murah dan nggak mungkin lah.
Mereka hanya invest di dalam satu sistem ini hanya untuk satu konsep dan sebagainya.
Karena ini besar sekali effortnya ya.
Investasi juga cukup besar.
Artinya seharusnya kalau mereka menggunakan pihak ketiga yang membangun sistemnya.
Seharusnya pihak ketiga itu juga bisa memberikan semacam layanan yang termanage ya.
Atau managed services yang sudah termasuk juga dengan fitur-fitur security yang boleh dikatakan cukup canggih gitu ya.
Ini biasanya bisa dilakukan.
Tapi juga ya nggak tahu ya.
Saya juga bilang ya, biasanya juga karena mungkin ingin mendapatkan keuntungan lebih besar ya.
Mereka juga sering kali enggan gitu.
Memakai pihak-pihak ketiga yang memang lebih profesional.
Di dalam yang memiliki fasilitas dan infrastruktur untuk pencegahan terjadi serangan cyber ini.
Dari dunia cyber security sebenarnya penggunaan bot kan bisa dibilang curang juga seperti ya.

mungkin bisa dijelaskan

Satu orang itu bisa menduplikasikan upaya untuk pembelian tiket.
Misalnya kita bicara tiket ya.
Itu dengan menggunakan metodologi metodologi yang boleh dikatakan cukup canggih gitu ya.
Jadi mungkin juga menggunakan akun-akun anonymous dan sebagainya.
Metodenya banyak sekali.
Artinya kalau kita bicara bot ini panjang.
Tapi intinya memang buat saya sih sebetulnya kalau emang kita mau beli tiket dengan cara ini memang tidak lazim ya.
Secara etika juga tidak benar.
Tapi yang paling bahaya memang bila penggunaan bot ini tidak ada semacam pembatasan.
Itu akan merusak sistem dan bisa berimbas kepada hal-hal yang lain.
Bahkan lebih parah dari itu, bisa juga merembet ke misalnya ke sistem pemesanan tiket ini terhubung dengan sistem pembayaran ya.
Itu bisa merembet ke payment gateway.
Artinya di payment gateway itu ada pihak perbankan. Ya.
Ini akan merembet karena sekarang karakter serangan cyber itu begitu.
Satu kena, yang lain akan kena. Gitu.
Mas Adi, tadi Anda juga mengatakan bahwa ketika misalnya tadi satu kena, semua kena.
Dan penyelenggara ini juga beresiko terhadap serangan cyber begitu.
Tapi ketika memang pembeli lain yang tidak menggunakan bot,
Apakah juga data-data pribadi mereka juga ada kemungkinan dicuri dari bot ataupun malware tadi?
Karena kita nggak pernah tahu kalau terjadi serangan cyber kan kita biasanya tahunya terlambat.
Sedangkan karakter serangan cyber itu, serangan itu nggak pernah kita ketahui kapan terjadinya.
Kita tahunya kalau udah heboh kan.
Heboh kalau ada yang sudah komplain.
Nah, itu baru kita tahu.
Tapi masuknya kapan kita nggak tahu.
Sehingga kalau ditanya apakah ada sesuatu atau data data fisik yang hilang, jelas tidak ada.
Tapi yang terjadi adalah sudah terjadi cloning.
Ya, atau pengkopian.
Dari data-data yang tersimpan di dalam arsip-arsip elektronik yang disimpan oleh sistemnya.
Itu yang disalin.
Jadi fisiknya masih ada.
Tapi datanya sudah disalin.
Mas Ardi, kita sudah sepakat ya bahwa penggunaan bot ini tidak sesuai dengan etika.
Tadi resikonya juga tinggi.
Baik itu untuk penyelenggara tiket maupun para pengantri lainnya.
Tapi kalau misalnya saya tanya tipsnya seperti apa sih untuk war ticket nih tanpa menggunakan bot?
Supaya kita bisa dapat gitu.
Tiket konser maupun event olahraga yang diinginkan.
Ya sebaiknya udahlah kita pakai sistem seperti dulu ya.
Yang lain toh juga.
Yang bisa berjalan dengan baik ya.
Tidak ada komplain.
Konsep dulu kan nggak ada sistem-sistem gini ya.
Tiket outlet penjualan tiketnya juga dari dulu itu itu aja.
Kenapa sih nggak pakai itu?
Yang selama ini membantu menjualkan tiket secara konvensional, dibantu aja sistemnya.
Jadi saling ketergantungan antara event organizer dengan penjual.
Tiket itu satu rangkaian.
Nggak bisa dipisahkan.
Kenapa kita harus pakai sistem baru-baru ini ya apa?
Yang canggih-canggih, tapi justru tidak menguntungkan, bahkan merugikan.
Lebih baik kita yang berdayakan yang sudah selama ini sudah berjalan ya.
Toh sudah terbukti tidak ada masalah selama ini.
Walaupun memang di lapangan mungkin terjadi ada namanya scalper ya.
Orang-orang yang istilahnya menjual tiket dengan harga mahal pada saat-saat mendekati hari H ya.
Itu fenomena seluruh dunia seperti itu.
Saya juga sekarang.
Terus terangnya dari kecil saya hobi nonton konser di mana-mana ya.
Saya udah lihat konser di berbagai belahan dunia ya.
Tapi ya ketika teknologi mulai bermain ya.
Muncullah masalah-masalah baru yang mungkin kita sendiri juga belum siap untuk menyesuaikan diri.
Tapi di Indonesia sendiri selama ini saya melihat sistem yang sudah dijalankan ya.
Dengan teman-teman lain sebagai penyelenggara konser-konser besar ya.
Itu sebenarnya bagus banget.
Bagus dan sudah berjalan baik.
Tapi tidak ada masalah.
Tidak ada komplain seperti yang apa terakhir-terakhir ini saya dengar.
Waduh, ini ada orang kena tipu segala macam.
Nggak ada kayak gitu.
Oke, berarti kita harapkan ke depannya bisa kembali lagi.
Kalau yang baik-baik ya kenapa tidak ditingkatkan?
Begitu ya, bukan diganti dengan hal yang baru yang justru bisa beresiko bagi semua pihak.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam ini.
Chairman Indonesia Cyber Security Forum Ardi Suteja.